Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Doni Monardo menyebut hingga saat ini ada ribuan orang telah mengajukan diri sebagai relawan untuk membantu penanganan persebaran COVID-19. Lebih dari 15.000 relawan, kemudian hampir 3.000 relawan medis.